Benar, nah kalau bicara soal kecantikan tidak jauh dari yang namanya peralatan make up.
Salah satunya adalah bedak. Saya pernah mengalami.
Saya yakin juga Anda pemirsa pernah mengalami namanya insiden bedak pecah.
Ya kan, nggak tahu tuh tiba-tiba bedak.
Benda kesayangan aja gitu ya.
Karena kalau udah pecah mau nggak mau dong.
Itu biasanya tuh udah tinggal menghitung hari pasti habis.
Butiran-butiran aja ya.
Mau marah nggak bisa, tapi ya marah bedaknya juga nggak bisa balik lagi.
Nah, kalau sudah gitu bisa nggak sih sebenarnya dibenerin lagi?
Bisa banget, apalagi kalau bedak compact saya jatuh atau pecah.
Biasanya saya buat bedak itu kembali cantik dengan memadatkannya.
Bagaimana caranya? Kita langsung bahas dalam One Minute Tips.
Oke, sekarang mau praktek ya.
Kenapa kita ketawa? Ada kejadian lucu di studio tadi ya.
Nih pemirsa di rumah.
Langsung aja kalau misalnya pas banget, waduh, bedak saya di rumah lagi ada yang pecah-pecah gitu ya.
Apalagi kalau udah punya anak tuh pasti kan.
Menjadi salah satu benda yang mudah sekali hancur.
Sayang bedaknya atau sayang anaknya?
Sama juga seperti alat bekal ya.
Ini dia nih, saya udah punya kan yang udah hancur lebur kayak gini.
Kalau udah hancur kayak gini gimana dong pakainya juga?
Biasanya kalau ditaruh dalam tas pasti akan hilang ya.
Atau bikin tasnya kotor kan kececer ke mana-mana gitu.
Terus udah gitu ini cepet.
A, bis
Nah, caranya gimana, Dan?
Ini kita buka dulu aja ya.
Bagian bawahnya ini nih.
Karena yang saya butuhkan adalah ini.
Oh, jadi ini kayak refill refill gitu ya.
Refillnya tuh kita coba buka dulu.
Aduh, susah ya.
Pokoknya intinya didorong dulu deh, atau saya masukin dulu aja deh ke sini nih.
Masukin dulu aja deh nanti biar gampang.
Saya masukin dulu ke dalam plastik ini ya.
Pastikan yang bersih loh ya.
Karena ini kan mau kita pakai lagi, pemirsa.
Dan pastikan juga tangannya harus cuci tangan dulu.
Karena kan bedaknya nanti mau dipakai lagi.
Ini kan bentuknya sambil Alfian buka.
Ini kan bentuknya masih ada yang kayak belum begitu hancur ya.
Ini saya hancurin dulu semuanya.
Jadi mau nggak mau tuh harus dihancurin dulu semuanya gitu.
Oh, jadi yang remukan-remukan besar ini harus benar-benar dibikin kayak bubuk lagi gitu.
Kan misalnya nih pemirsa di rumah mungkin pernah lihat YouTube atau ya beauty beauty influencer.
Pada bilang pakai alkohol.
Tapi kalau saya milihnya sih nggak pakai alkohol ya.
Soalnya takutnya kulitnya jadi lebih sensitif gak sih ya?
Karena biasanya bikin kering kan alkohol itu kan.
Ya nggak cocok pastinya sama kulit yang memang udah kering gitu.
Sementara kan kandungan dari ini ya udah bagus banget ya kalau dari bedak pilihan Anda.
Nih, misalkan nih udah hancur, udah halus gitu kan.
Udah halus kan ya.
Nah, kita kembaliin lagi ke sini gitu.
Ya udah deh, Ken.
Ini pokoknya karena kita harus cepat ya.
Jadi ini mudah-mudahan tidak berantakan.
Berantakan nggak apa-apa lah ya.
Apalah berantakan.
Nanti kan pemirsa di rumah bisa.
Karena kotor itu baik kan?
Oh, terus dipadetin.
Iklan.
Dipadetin pakai ini alat ini lagi.
Padatin lagi misalkan pakai plastiknya juga bisa.
alfian langsung bilang sama istrinya di rumah
Istrinya nonton di sini.
Oh, kayaknya dia nonton deh.
Nih, pakai plastiknya nih pemirsa nih.
Jadi kalau makeupnya buat nari jatuh nih.
Ntar bisa dibenerin gini nih.
Dipadetin lagi lah pokoknya intinya.
Ini pakai spatula.
Terus pakai plastik.
Ini pasti kiloan lah ya kan.
Jangan bekas gula ya.
Atau bekas bubuk cabai.
Bubur rendang ya ampun.
Mau make up apa mau masak?
Tuh terus aja ya nih.
Oh iya, jadi padat loh.
Ya, nempel juga di sini nih karena bawahnya double tip tadi.
Oke, udah enggak.
Oke, terus dimasukin lagi. Dimasukin lagi.
Jadi deh tuh.
Padat banget kan.
Nah, mana nih?
Nunjukin ke mana?
Benar-benar bisa langsung dipakai, digunakan seperti baru lagi.
terima kasih loh
Adalah rahasia kecantikanku.
Jadi selamat mencoba ya pemirsa.
Intinya plastik ini sama spatula. Spatula.
Dan pastikan juga bahwa tempat bedak ini bisa direfill kan.
Biasanya bisa di Oh, bisa di refill.
Biasanya kayak gitu.
Kalau bedak compact kayak gini.
Jadi ya ini sangat menolong dan membantu banget ya pemirsa.
Justru saya masih punya sisa nih tuh.
Tuh lihat tuh.
Tuh, lihat tuh. Karena kan saya hancurin ya.
Jadi saya masih punya sisa.
Berarti tinggal ambil ini aja ya apa?
Jadi bedak tabur ya kan.
Wah, jangan sampai membeli dulu.
Atau mengganti membuangnya.
Mungkin nanti uang yang seharusnya Anda gunakan untuk membeli makeup baru tapi ternyata bisa disimpan.
ajak anak anak jalan
Ajak anak-anak jalan-jalan nih.
Atau membelikan sesuatu mainan buat anak-anak.